Sementara itu, pertemuan PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan yang digelar di kantor PDI Perjuangan Jakarta Pusat pada Minggu disebut tidak mempengaruhi Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB.
KIB yang terdiri dari Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional atau PAN dibentuk tahun 2022 dalam rangka kerjasama membangun ide dan gagasan untuk tiga partai tersebut.
Sejauh ini Golkar dan PAN belum mengusung nama capres.
Menurut pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono, pertemuan dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dan bakal Capres Ganjar yang berlangsung 30 April tidak berarti KIB bubar.
Mardiono mengatakan ketiga partai di KIB tidak mencampuri urusan internal masing-masing partai dan setiap partai bisa menentukan pilihan masing-masing.
Meski begitu, P3 akan meminta Golkar dan PAN untuk mendukung Ganjar.

pertemuan dengan ketua umum p tiga muhammad mardiono mengajak kib untuk bersama dengan pilihannya sama dengan ketiga
Plus. Ya. Tapi manakala itu berbeda, yaitu keniscayaan dalam suatu perpolitikan nasional kita.
Itu adalah keniscayaan politik.